Kepala negara, kepala pemerintahan yang akan hadir. Termasuk Putin dan Zelensky nggak, Pak? Termasuk Putin? Pak Putin sudah ada konfirmasi? Beberapa hari yang lalu saya juga sudah berbicara lewat telepon dengan Presiden Putin dan Presiden Zelensky. Beliau menyampaikan akan hadir kalau
Kondisinya memungkinkan. Kondisi memungkinkan itu seperti apa, Pak?
Ya tanya ke beliau, beliau yang menyampaikan bahwa beliau akan hadir apabila kondisinya memungkinkan.
Tapi kalau enggak nanti misalnya seperti kemarin Presiden Zelensky mungkin akan minta virtual.
Kalau Joe Biden sama Xi Jinping juga, Pak, pasti ya, Pak? Sudah.
Itu sudah yang sudah pasti.
Saya kira dalam posisi normal itu biasanya yang hadir juga 17.
Ini posisi yang tidak normal, dunia sangat sulit, semua negara sangat sulit.
Kalau kehadirannya sampai sejumlah itu saya kira sudah sangat bagus, sangat bagus.